Dugaan manipulasi hasil verifikasi faktual parpol terus bergulir.
Koalisi Masyarakat Sipil telah melaporkan Komisioner KPU RI dan juga Komisioner KPUD ke DKPP beberapa waktu yang lalu.
Kini hampir pihak-pihak terkait mulai merespon, namun terkesan lambat dan juga pasif.
Bagaimana kasus ini kemudian akan menjadi ganjalan bagi jalannya penyelenggaraan pemilu 2024?
Serta seberapa optimiskah kita bahwa dugaan manipulasi ini bisa segera menemukan titik terang jika benar terjadi?
Dan untuk membahasnya sudah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Pertama adalah Ketua KPU RI periode 2004-2007, Prof. Ramlan Surbakti.
Assalamualaikum, selamat malam Prof. Roham.
Selamat malam, Mas.
Baik, yang kedua adalah anggota Komisi 2 DPR RI, Guspardi Gaus. Pak Guspardi, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Saya ke
Saya dengan Bram di studio, Pak Guspardi. Saya langsung ke Anda begitu.
Ketika beberapa waktu yang lalu Ketua Komisi 2 Bang Doli Kurnia mengatakan akan segera memanggil KPU begitu.
Kapan kemudian Komisi 2 akan memanggil, Pak? Apa jangan-jangan setelah reses di Januari mendatang begitu?
Terima kasih. Pertama tentu saya merasa prihatin atas kondisi KPU dewasa ini.
Karena diduga melakukan.
Sesuatu yang menurut hemat saya tidak perlu dilakukan.
Sebagaimana disampaikan tadi, karena pada hari ini adalah masa reses.
Tentu kawan-kawan termasuk saya sekarang ini sedang berada di dapil.
Di mana selalu ketua kami menyampaikan.
Dan meminta seluruh kepada anggota DPR RI di masa reses ini.
Dan minta apa yang beliau sampaikan terhadap aspirasi dan lain sebagainya.
Oleh karena itu, apa yang disampaikan oleh ketua kami dan saya juga berkehendak agar KPU ini kita panggil terhadap kasus dugaan.
Sebagaimana yang sudah dilansir oleh berbagai mass media dan ini sudah menjadi trending topic dari berbagai mass media.
Di mana pun, baik elektronik ataupun media-media lainnya.
Insya Allah setelah masa reses selesai, yaitu pada tanggal 10 Januari, mungkin dalam minggu itu kita akan memanggil KPU.
Minta klarifikasi, sampaikan apa adanya. Dan saya juga sudah menyampaikan di berbagai mass media.
Menyikapi terhadap kasus yang menimpa.
Karena KPU ini adalah mitra kami, tentu saya secara pribadi tentu merasa prihatin.
Oleh karena itu kata saya di berbagai mass media itu adalah kalau memang KPU tidak berbuat apa-apa,
Tentu harusnya KPU siap untuk diperiksa, siap untuk diteliti, siap untuk diapakan saja.
Biasanya kalau orang salah tentu dia berupaya untuk menutupi.
Kesalahannya. Kalau kita tidak berbuat apa-apa, silakan saja dari sektor apa mau dikadukan.
Apakah pidana, apakah etika, dan lain sebagainya, tentu KPU harus menyampaikan.
Mengklarifikasi terhadap persoalan-persoalan yang menyandung mereka.
Oleh karena itu tentu saya berharap kepada KPU apa yang dilansir oleh berbagai media terhadap.
Apa yang disampaikan oleh koalisi masyarakat sipil yang menduga bahwa KPU melakukan kecurangan terhadap verifikasi partai-partai politik termasuk verifikasi faktual itu.
Namun saya sangat berbahagia di mana Bawaslu sudah memediasi antara KPU dengan Partai Umat untuk diberikan kesempatan melakukan hal-hal sesuai dengan tugas dan tanggung jawab.
Daripada partai politik itu untuk menyempurnakan pada jeda yang diberikan.
Ini adalah solusi yang menurut hemat saya adalah sesuatu yang sangat bijak apa yang dilakukan oleh Bawaslu, dan KPU pun juga dengan lapang dada menerima terhadap mediasi yang diputuskan tersebut.
Baik, walaupun kemudian kalau kita bicara soal mediasi dengan Partai Umat itu hal yang berbeda begitu ya Pak Guspardi terkait dengan tuduhan dugaan manipulasi.
Begitu, mengingat memang ini konteks yang tidak sama begitu.
Saya akan minta tanggapan dari Prof. Ramlan.
Seperti apa, Prof, ketika koalisi masyarakat sipil sudah memberikan laporannya terhadap DKPP tapi rasanya masih pasif?
Apalagi Bawaslu mengatakan hingga kini belum menemukan adanya potensi kecurangan seperti itu, Prof.
Ya, jadi dalam menghadapi kasus ini sebenarnya ada satu prinsip yang harus digunakan.
Anggota KPU tahu itu ya.
Empat prinsip pemilu berintegritas.
Ada empat prinsip itu adalah jujur, akurat, transparan, akuntabel.
Nah, ternyata ini kan kejujuran dan akurasi datanya itu kan diragukan ya oleh teman-teman LSM yang di Sulawesi Selatan, Sulawesi Utara.
Bahkan beberapa anggota KPU kabupaten kota juga membenarkan itu.
Terjadi karena KPU kurang transparan.
Teman-teman LSM meminta data, apa betul ini?
Kok di kabupaten tidak memenuhi syarat, kok di provinsi sudah memenuhi syarat, dan seterusnya.
Nah, ini menurut saya KPU mengatasi itu harus keterbukaan.
Itu persoalan dihadapi oleh teman-teman LSM bahwa KPU katanya kurang transparan.
Karena itu maka masuk ke prinsip keempat.
Nah, sebenarnya ini sudah masuk ke DKPP.
Sebenarnya saya akan lebih setuju kalau ya selain ke DKPP, ke Bawaslu lebih dahulu.
Jadi teman-teman LSM itu perlu mengadukan itu ke Bawaslu.
Karena ini berarti ada tahapan pemilu yang tidak sesuai dengan aturan.
Nah, itu adalah kewenangan Bawaslu.
Karena kalau DKPP kan nanti soal etik ya.
Ya, atau kedua-duanya.

Yang bagus itu kalau.
Ya, ini Ketua Bawaslu Pak Rahmat Bahja sudah mengatakan bahwa belum atau tidak menemukan ada kecurangan, Prof.
Dalam proses verifikasi faktual.
Sehingga ini membuat koalisi masyarakat sipil rasanya cukup pesimis jika diserahkan kepada Bawaslu.
Dan akhirnya memutuskan untuk ke DKPP.
Walaupun kemudian kalau merujuk pada peraturan DKPP nomor 3 2017 mengatakan bahwa DKPP bersifat pasif.
Apakah menurut Anda ini cukup begitu?
Hanya menunggu laporan saja walaupun kemudian sejumlah fakta ini sudah mulai terbuka ke publik begitu, Prof?
Ya, kalau DKPP memang begitu ya, menunggu dia.
Tapi Bawaslu tidak bisa menunggu.
Karena sudah, saya terus terang aja belum tahu persis.
Walaupun saya, apa namanya, teman-teman itu juga menyampaikan kepada saya.
Saya juga sudah bicara dengan KPU.
KPU juga membantah dan sebagainya.

Diaudit apa namanya?
Itu sehingga akan kelihatan.
Nah, kalau melalui itu tidak bisa,
Bawaslu bisa menghadirkan dalam persidangan Bawaslu itu menghadirkan yang melaporkan.
Dan yang dilaporkan juga adu data.
Nah, itu yang menurut saya paling pas ini ya.
Kalau DKPP ada dimensi etiknya gitu.
Tapi dari segi apakah peraturan mengenai tahapan verifikasi ini dipatuhi atau tidak.
Nah, itu bisa nanti adu data di Bawaslu.
Kalau Anda mengatakan adu data itu menjadi kesempatan kemudian untuk bisa melihat mana yang benar dan kemudian mana yang salah.
Tapi kemudian Bawaslu menjawab bahwa belum atau tidak menemukan.
Apakah statement itu sebetulnya langsung menutup potensi pembicaraan lebih jauh soal pembuktian dari data dari masing-masing pihak ini, Prof, menurut Anda?
Saya belum tahu persis dulu perkaranya.
Mengapa Bawaslu mengatakan begitu?
Bawaslu mestinya tidak hanya menunggu.
Laporan dari Bawaslu dan sebagainya.
Tapi juga Bawaslu bisa ngecek ke lapangan.
Kan ada anggota, katanya beberapa anggota KPU kabupaten kota yang mengatakan begitu.
Nah, ini Bawaslu bisa melihat itu.
Jadi Bawaslu tidak boleh hanya menunggu.
Apakah teman teman LSM sudah melaporkan semua itu dengan data yang mereka.
Bukti-bukti yang mereka miliki.
Atau statement KPU itu hanya.
Bawaslu itu hanya berdasarkan pengamatan saja ya.
Belum ke lapangan gitu. Itu.
Saya belum tahu persisnya.
Saya akan minta komentar dari Pak Guspardi ketika hari ini kemudian koalisi masyarakat sipil agak pesimis begitu, Pak.
Ketika Bawaslu mengatakan belum atau tidak menemukan.
Kemudian DKPP masih menyatakan bahwa memverifikasi administrasi dan material.
ditanggapi dengan cepat.
Bagaimana Komisi 2 melihat ini, Pak?
Tentu saya berharap kepada Bawaslu.
Bawaslu itu adalah badan pengawas pemilu.
Berbeda dengan DKPP.
Sebagaimana yang disampaikan oleh Pak Ramlan Surbakti tadi.
Bawaslu itu harus sebagai lembaga yang diberi amanah oleh undang-undang, tentu dia harus proaktif.
Sekarang ini bukan proaktif lagi.
Sudah banyak pengaduan-pengaduan yang dilakukan oleh masyarakat.
Terutama apa yang disampaikan oleh koalisi masyarakat sipil.
Oleh karena itu harusnya Bawaslu jemput bola.
Melakukan komunikasi dengan koalisi masyarakat sipil.
Minta data dari apa yang dikumpulkan oleh koalisi masyarakat sipil itu terhadap adanya dugaan kecurangan yang dilakukan oleh KPU.
Oleh karena itu saya meminta kepada Bawaslu sebagai mitra Komisi 2 dan saya adalah anggota dari Komisi 2 tersebut.
Supaya persoalan ini nyaman, aman, dan bisa kita selesaikan secepat mungkin.
Ini baru taraf awal.
Baru melakukan verifikasi terhadap partai politik.
Banyak pekerjaan-pekerjaan yang harus dilakukan dan dituntaskan.
Oleh karena itu, trust kepercayaan masyarakat kepada KPU dan Bawaslu sebagai penyelenggara pemilu tentu ini adalah merupakan ujian awal.
Kalau seandainya KPU tidak terbuka dan dia harus menyampaikan apa adanya.
Dan tadi sudah disampaikan bahwa siap untuk diaudit terhadap persoalan-persoalan.
Yang diduga oleh masyarakat terhadap tuduhan yang disampaikan kepadanya.
Dan Bawaslu sebagai badan pengawas tentu harus proaktif.
Lakukan kolaborasi sampai dan kita minta kepada koalisi masyarakat sipil.
Dugaan-dugaan itu apa saja?
Lalu dilakukan verifikasi.
Kemudian kita lakukan konsolidasi dan lain sebagainya.
Dan melakukan komunikasi juga dengan KPU terhadap tuduhan.
Yang dilakukan oleh koalisi masyarakat sipil tersebut.
Baik, Pak Guspardi, ini tentu menjadi hal yang mendesak.
Bagaimana sikap Bawaslu harusnya responsif dan seperti apa kata Anda tadi ya, harusnya jemput bola.
Baik, ini sudah terus bergulir begitu kasusnya.
Bahkan Presiden Joko Widodo sudah sedikit berkomentar.
Dan untuk menyegarkan kembali ingatan kita atas statement Presiden ini.
Kita akan saksikan bersama statement dari Presiden Joko Widodo berikut ini.
Tapi repotnya, ini repotnya urusan lolos dan tidaknya peserta pemilu tahun 2024.
Itu kan sebetulnya urusannya KPU.
Urusannya KPU itu.
Tapi yang dituduh-tuduh karena tidak lolos, langsung tunjuk-tunjuk. Itu istana ikut campur, kekuatan besar ikut campur, kekuatan besar intervensi. Saya itu nggak ngerti apa-apa masalah ini.
Baik, itu tadi kita dengarkan statement Presiden Joko Widodo yang mengatakan jangan kemudian langsung menuduh, menunjuk-nunjuk istana begitu ikut campur soal ini.
Saya akan minta tanggapan dari Prof. Ramlan begitu.
Prof, kita bisa memaknai ini dalam konteks penyelenggaraan pemilu.
Apakah ini bisa kita maknai sebagai hanya kemudian disclaimer pemerintah agar tidak kemudian terseret?
Atau bisa kita maknai kemudian ini harusnya menjadi reminder.
Seorang kepala negara saja sudah ikut mengomentari yang harusnya mungkin di tingkat KPU dan Bawaslu.
Untuk segera responsif bergerak begitu, Prof.
Ya, itu tuduhan-tuduhan seperti itu semestinya jangan dikemukakan dulu gitu.
Minta KPU transparan, kalau tidak ada akuntabilitas apa namanya ke Bawaslu dan terakhir DKPP gitu.
Nah, kalau itu ternyata, oh ternyata ada faktor luar gitu, nah, itu baru kemudian bisa bicara mengenai tuduhan istana dan sebagainya.
Menurut saya terlalu.
Terlalu cepat gitu.
Kenapa nggak menggunakan proses prinsip transparansi dan akuntabilitas lebih dahulu?
Akuntabilitas itu ada dua ya.
Itu berarti klarifikasi, penjelasan.
Nah, baru kalau itu tidak memuaskan bagi pihak teman-teman LSM,
Baru masuk ke akuntabilitas hukum, yaitu ke Bawaslu.
Dan terakhir etik gitu.
Dulu masuk ke politik praktis ya.
Itu kalau sampai ke istana dan sebagainya kan praktis itu.
Pemilu berintegritas itu.
Transparansi kalau nggak jalan ya akuntabilitas.
Gitu. Kalau akuntabilitas ternyata mentok juga ya.
Prof, berarti artinya ada yang miss, ada yang dilewati begitu prosesnya.
Kalau Anda mengatakan ada seharusnya ada akuntabilitas, ada transparansi.
Harusnya kemudian KPU dan Bawaslu paling tidak melakukan hal tersebut begitu, Prof?
Untuk kemudian tidak langsung agar koalisi masyarakat sipil menyampaikan ke kepala negara begitu?
Ya, artinya teman-teman masyarakat LSM itu, koalisi LSM.
Itu gunakan dulu ini ya.
Bawaslu dan DKPP.
Jadi Bawaslu itu adalah pertanggungjawaban hukum, akuntabilitas hukum.
Tapi sebelum akuntabilitas hukum, harus ada akuntabilitas politik.
Dalam arti penjelasan.
Kalau ada pertanyaan, KPU menjawab.
Kalau ada keberatan ya, harus memberi klarifikasi gitu.
Kalau ternyata jawaban klarifikasi yang diberikan KPU belum memuaskan teman-teman LSM,
Nah, baru akuntabilitas hukum gitu.
Jadi proses itu dilalui gitu.
Itu bagian dari upaya kita.
Kan itu prinsip itu, itulah prinsip demokrasi ya.
Jadi jangan bawa-bawa belum apa-apa langsung dibawa ke seret-seret masuk ke luar gitu.
Hmm.
Kita gunakan prosedur konstitusional itu terlebih dahulu.
Prof, kalau begitu pertanyaannya adalah.
Bagaimana kemudian ketika pesimisme, ketika langkah tidak optimis terhadap lembaga lembaga yang ada ini.
Sudah tidak ada di masyarakat, tidak ada di koalisi masyarakat sipil.
Bagaimana kemudian kita mencari keadilan, bagaimana kemudian kita untuk membuktikan.
Apa tuduhan-tuduhan yang terjadi ini, Prof?
Ya, ini kan masalahnya baik KPU maupun Bawaslu atau DKPP.
Itu harus salah satu apa namanya misi mereka ini kan bagaimana menjamin kredibilitas proses dan hasil pemilu di mata masyarakat gitu kan.
Nah, ketiga pihak ini menjalankan untuk menjamin kepercayaan publik terhadap proses dan hasil pemilu.
Tiga pihak ini berperan sesuai dengan fungsi mereka gitu.
Karena KPU yang melaksanakan, Bawaslu yang sekarang kan Bawaslu kan tidak hanya pengawasan.
Juga penegak hukum dia sekarang. Paling tidak penegak hukum administrasi gitu.
Jadi saya bersama dengan Bapak anggota Komisi 2 DPR tadi, Bawaslu itu
Sekali lagi maka saya tanya tadi, statement KPU kami belum menemukan itu apa karena
Apa berdasarkan laporan dari teman-teman koalisi LSM.
Atau karena hanya berdasarkan komentar-komentar umum, atau dia sudah ke lapangan ngecek.
Intinya Bawaslu itu tidak menunggu.
Tapi harus istilah Bapak anggota Komisi 2 dari harus jemput bola.
Ini sekali lagi itulah upaya Bawaslu menjamin kredibilitas proses dan hasil pemilu.
Jadi ini bukan hanya urusan KPU ya, tapi Bawaslu juga.
Artinya harusnya responsif begitu ya, seperti kata Pak Gus Pardi.
Saya akan ke Pak Guspardi.
Pak, bagaimana tanggapan Anda begitu ketika hari ini belum lama ini bergulir?
Belum lama terungkap dugaan ini ternyata sudah menyeret banyak pihak.
Bahkan presiden sudah disclaimer duluan, yang jangan-jangan sebentar lagi mungkin legislatif juga akan ikut terseret begitu, Pak.
Seperti apa tanggapan Anda?
Ya, sesuai dengan fungsi tugas dan wewenang DPR, begitu juga tugas daripada pemerintah.
Bahwa pelaksana pemilu itu adalah KPU, Bawaslu, dan DKPP.
Artinya tentu pemerintah tidak terlibat terhadap persoalan-persoalan teknis yang berkaitan terhadap apa yang sedang kita diskusikan pada malam hari ini.
Malam ini apa yang dilansir oleh CNN bahwa ada pidato yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Bahwa beliau menyampaikan sikap terhadap.
Adanya isu tuduhan kepada istana.
Dengan demikian tentu jernihlah sudah terhadap persoalan yang berkaitan terhadap apa yang dilansir oleh berbagai media itu.
Lalu kita tentu menyampaikan ucapan terima kasih kepada Pak Jokowi bahwa istana tidak terlibat hal-hal yang berkaitan terhadap prosesi yang merupakan tugas dan tanggung jawab daripada KPU.
Oleh karena itu.
Tentu KPU sebagaimana dikatakan oleh Pak Presiden.
Artinya pemerintah tidak terlibat dan tidak ikut campur.
Oleh karena itu tentu pada hari ini kita berharap kepada Bawaslu dan KPU untuk melakukan klarifikasi terhadap dugaan.
Yang dituduhkan kepada KPU.
Nah, dugaan-dugaan itu sudah disampaikan oleh koalisi masyarakat sipil.
Oleh karena itu, bagaimana Bawaslu dengan koalisi masyarakat sipil melakukan urun rembuk, melakukan rapat membicarakan tentang persoalan ini.
Oleh karena itu kalau hal-hal yang semacam itu sudah dia dapat.
Tentu dia harus memproses sesuai dengan wewenang yang ada pada Bawaslu itu.
Dan KPU sebagaimana orang yang tertuduh pada hari ini, kalau mereka tidak berbuat.
Tentu dia tidak welcome saja terhadap apa saja yang ingin diklarifikasi dan lain sebagainya.
Sebagaimana dikatakan di dalam undang-undang bahwa KPU harus bekerja secara profesional sesuai dengan ketentuan dan perundang-undang yang berlaku.
Dia harus independen, tidak diintervensi oleh siapa pun.
Termasuk juga apakah oleh DPR ataupun pemerintah.
Dia harus berintegritas.
Oleh karena itu ini harus dijaga karena pelaksanaan pemilu hari hanya itu masih jauh.
Banyak tahapan-tahapan yang harus dilakukan.
Oleh karena itu ini adalah ujian yang amat berat.
Dan saya sangat prihatin sebagai anggota.
Komisi 2 yang merupakan mitra penyelenggara pemilu.
Tentu ini harus dibereskan, harus diklarifikasi, harus diselesaikan secara tuntas.
Sehingga pelaksanaan kegiatan tahapan-tahapan berikutnya masyarakat percaya kepada penyelenggara pemilu.
Kalau ini tidak dituntaskan, tentu ada semacam kekhawatiran bahwa KPU Bawaslu ada tumpangan-tumpangan yang ada orang luar di dalamnya.
Ini kita, saya.
Menginginkan hal itu terjadi.
Baik, Pak Guspardi, ini karena taruhannya marwah penyelenggaran pemilu begitu ya.
Agar kemudian segera diklarifikasi baik Bawaslu maupun KPU.
Terakhir saya akan ke Prof. Ramlan.
Prof, bagaimana kemudian ketika kasus ini terus bergulir, berlarut-larut,
Akan seberapa kemudian mempengaruhi tadi soal bagaimana kepercayaan publik pada penyelenggaraan.
Dan tentu kekhawatiran akan jangan-jangan kepercayaannya juga akan berkurang.
Pada hasil dari penyelenggaraan pemilu nanti, Prof?
Ya, jadi ini kan ada 11 tahapan ya.
Tahapan ini maka tadi saya usulkan di Bawaslu.
Bawaslu itu harus, karena penegak hukum juga harus berdasarkan apa yang disebut keadilan prosedural.
Jadi kalau teman-teman koalisi LSM menyampaikan pengaduan,
Maka KPU juga akan punya hak menjawab itu.
Maka di dalam forum itu.
Sidang Bawaslu itu, baik yang mengadu maupun yang digugat itu.
Punya kesempatan yang sama untuk adu data.
Nah, dari situ Bawaslu akan bisa mengambil sikap.
Ini ada yang bersalah atau tidak gitu.
Jadi saya ingin forum di Bawaslu itu, sidang pengadilan Bawaslu.
Walaupun Bawaslu nggak bisa disebut pengadilan ya.
Itu adalah kedua pihak itu akan punya kesempatan sama.
Membuktikan versi masing-masing.
Itu jadi dampaknya tadi, kalau ini terus-menerus nggak diproses,
Nggak ada ditangani oleh Bawaslu.
Itu akan menyebabkan salah satu proses tahapan pemilu.
Karena itu sekali lagi baik KPU maupun Bawaslu.
Punya tanggung jawab untuk menjamin kredibilitas hasil pemilu.
Nah, Mas Bram, kalau boleh saya tambah sedikit ya.
Ini saya bukan hanya dalam soal proses penyelenggaraan pemilu ini.
Saya juga menyampaikan begini.
Persyaratan menjadi peserta pemilu ini kan sekarang itu sudah lebih berat ya.
Dibandingkan pemilu 99, pemilu 2004 itu kan relatif mudah.
Gitu. Tapi mulai pemilu 2009 itu persyaratan lebih berat.
Keanggotaan, kepengurusan, kantor dan sebagainya. Ya.
Nah, mengapa sekarang ini persyaratannya begitu berat?
Itu pembuat undang-undang melihat.
Kan dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 dikatakan.
Sistem kepartaian yang hendak dicapai.
Itu adalah sistem kepartaian multi partai sederhana.
Nah, kalau dalam ilmu politik disebut pluralisme moderat.
Nah, salah satu cara untuk mencapai sistem kepartaian ini adalah
Dengan peserta pemilu yang terseleksi.
Gitu. Nah.
Syaratnya adalah persyaratan itu yang memang berat ya.
Tapi walaupun berat masih bisa dipenuhi.
Jadi kalau dalam verifikasi faktual ini ya.
Ini sekali lagi saya belum tahu siapa apa yang salah dan sebagainya.
Tapi seandainya ini ada penyimpangan.
Itu maka apa namanya tujuan mencapai sistem kepartaian multipartai sederhana itu.
Tidak tercapai karena pelaksanaan ini. Gitu.
Baik, Prof, kami sudah bisa menangkap. Yang kedua.
Yang saya mau tambahkan.
Ya, ini soal persoalan verifikasi faktual keanggotaan Pak. Singkat saja, Prof.
Itu adalah karena partai ini untuk anggota itu kan hanya memenuhi syarat saja gitu.
Syarat menjadi peserta pemilu.
Kalau seandainya partai itu punya anggota itu.
Dan memang anggota masyarakat memang ada atas kesadaran sendiri.
Mau menjadi anggota partai.
Telah mengikuti orientasi.
Maka nggak ada persoalan soal verifikasi.
Nah, tapi karena kemungkinan partai itu dari anggota itu.
Hanya untuk memenuhi syarat saja.
Setelah selesai nanti anggota juga dilupakan gitu.
Nah, itulah sumber persoalannya utama ya.
Partai sendiri dalam mengumpulkan anggota.
Hanya untuk sekedar memenuhi syarat.
Baik, artinya garis merahnya adalah ketika prosesnya bersih.
Maka hasilnya akan juga kredibel begitu ya dalam.
Untuk.
Sistem politik.
Di kita.
Terima kasih atas waktu Anda, Ketua KPU RI periode 2004.
Prof. Ramlan Surbakti, dan juga anggota Komisi 2 DPR RI,
Gus Pardi Gaus telah bergabung bersama kami.
Selamat malam, salam sehat selalu Bapak-bapak.
Terima kasih, Pak.